Kembali aksi pencurian motor terekam kamera pengintai CCTV.
Di Cirebon, Jawa Barat, seorang pemuda terekam saat mengendap-endap dan mencuri sepeda motor di sebuah rumah warga.
Berkat rekaman itu, pelaku berhasil ditangkap polisi.
Sementara di Bekasi, aksi pencurian di sebuah komplek juga terekam kamera CCTV.
Beginilah aksi MY, pemuda yang terekam kamera pengintai CCTV saat mencuri sepeda motor di sebuah rumah warga di Desa Meguh Cilik.
Kecamatan Weru, Kabupaten Cirebon.
Terlihat MY masuk ke halaman rumah korban, kemudian pelaku membuka kunci motor yang diincar memakai helm dan langsung membawa motor itu keluar.
Rekaman CCTV itu membuat polisi berhasil mengidentifikasi pelaku dan menangkap MY.
Kita lakukan olah TKP, ternyata di rumah itu ada CCTV-nya.
Ada CCTV, kemudian kita cek CCTV-nya dan terekam salah satu pelaku terekam CCTV.
Lakukan penyelidikan, kita cari ya, berdasarkan jaringan-jaringan.
Tekap, ya, alhamdulillah kita semalam berhasil mengamankan satu orang pelaku utama yang terekam di CCTV.
Sementara itu di Bekasi, rekaman CCTV milik warga di perumahan Wisma Jaya, Kelurahan Arenjaya, Kota Bekasi menunjukkan aksi pencurian pada pukul 4.30 Kamis pagi.
Pelaku datang dengan berboncengan, kemudian satu pelaku yang dibonceng turun dari motor.
Mulai melakukan aksinya dengan membuka kunci pagar rumah korban.
Pelaku kemudian berhasil menggiring motor keluar dari halaman rumah korban.
Keesokan harinya pemilik rumah pun geger.
Jadi pagi-pagi saya mau buka itu pintu, pagarnya udah kebuka.
Nah, pas saya lihat motor Vixion-nya udah nggak ada.
Kebetulan ada dua motor, tapi yang diambil yang Vixion.
Sekitar jam 3.30 sih kalau menurut orang.
Ternyata tak hanya satu rumah yang disatroni pelaku.
Ada dua rumah yang motornya hilang Kamis dini hari itu.
Tim Liputan, Transmedia.